Saudara, bagi Anda yang senang melukis atau mungkin mewarnai,
Anda bisa mencoba untuk berkunjung ke Mopaint.
Wahana melukis unik yang berlokasi di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Tidak hanya di atas kanvas, tapi juga di dinding, meja, hingga lantai.
Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Selama ini identik dengan tempat berolahraga.
Tapi siapa sangka di sini ada juga wahana melukis yang anti mainstream.
Yang bisa Anda kunjungi untuk melepas penat di akhir pekan.
Mau tahu seperti apa? Yuk ikuti liputan saya.
Berlokasi di pintu biru Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Wahana bernama Mopaint menawarkan wisata melukis dengan sensasi baru.
Jika biasanya melukis dilakukan di atas kanvas,
Di Mopaint, Anda bisa melukis di berbagai media yang tak lazim.
Seperti dinding, meja, hingga lantai.
Tidak bawa alat melukis? Tenang.
Karena saat memasuki Mopaint, pengunjung akan mendapatkan satu kotak peralatan.
Yang berisi kanvas, was, wadah cat, dan satu set jas hujan plastik.
Tidak usah khawatir pakaian atau sepatu Anda akan kotor saat melukis.
Karena saat kita memasuki Pompeii, kita dibekali jas hujan dan juga plastik.
Para pengunjung yang datang ke Mupaint mengaku
Berekspresi lewat melukis atau sekedar bermain cat mencoret-coret tembok dapat menyegarkan pikiran.
Sebagian dari mereka bahkan menjadikan Mopaint sebagai destinasi anti mainstream untuk berkencan.
Jadi kan biasanya kita LDR. Nah, jadi biasanya tuh kalau kita ketemuan ya kita cuma paling jalan di mall kayak jajan gitu-gitu kan, kayak ngabisin duit tapi itu doang gitu. Nah terus kayak mau kali-kali apa.

Staf Mopaint Yoga Fariski mengungkap.
Mopaint yang didirikan pada 2018 silam.
Mengusung konsep stress room alias ruangan pelepas stres.
Meski bebas melukis di mana saja,
Tapi ada beberapa spot yang dilarang untuk dicoret-coret pengunjung.
Itu spot-spot mana aja sih, Mas, yang dilarang untuk pengunjung warnain?
Kalau untuk spot-spot yang tidak boleh dicoret-coret itu.
Terus ada tangga warna biru dan pilar yang warna hitam di bawah tangga.

Selain itu, tembok dan mejanya kakak boleh coret-coret. Dia.
Selesai melukis, para pengunjung bisa membawa pulang hasil lukisan sebagai kenang-kenangan.
Selain melukis, pengunjung juga bisa berswafoto di berbagai sudut ruangan.
Karena dinding yang penuh cat warna-warni menjadikan ruangan Mopaint terlihat estetik.
Mopaint buka setiap hari dari pukul 11 siang sampai 7 malam.
Adapun untuk harga tiket, di hari kerja tiket masuk dibanderol seharga Rp125.000 per orang.
Sementara di akhir pekan, pengunjung harus membayar Rp135.000 dengan durasi melukis 2 jam.